Sementara itu Sabtu siang tadi,
Relawan Basarnas Syahrul Anto dimakamkan.
Di tempat pemakaman Islam Bendul Merisi Jaya, Surabaya, Sabtu siang.
Syahrul meninggal dalam misi pencarian korban pesawat Lion Air JT610.
Sabtu siang, jenazah relawan Basarnas Sahrul Anto
Yang meninggal dalam misi pencarian korban jatuhnya pesawat Lion Air JT610.
Di perairan Tanjung Karawang dimakamkan.
Usai disolatkan di masjid dekat rumah duka,
Jenazah dimakamkan di tempat pemakaman Islam Bendul Merisi Jaya, Surabaya.
Semasa hidup, Syahrul Anto dikenal memiliki jiwa kemanusiaan yang tinggi.
Dalam beberapa tahun terakhir, Syahrul menjadi relawan Basarnas.
Dengan bekal lisensi menyelam,
Sahrul pernah menjadi relawan dalam pencarian korban jatuhnya pesawat Air Asia.
Pada 2014 di Laut Karimata, serta gempa dan tsunami di Palu.
Kemarin itu waktu di Jogja dia ditelepon sama temannya.
Siap nggak gitu. Terus saya langsung aja meluncur ke Jakarta itu gitu. Siap untuk membantu. Iya, ya.
siap untuk membantu
Karena saya dia sama-sama teman Basarnas.
Akhirnya ya mau nggak mau ke Jakarta.
Padahal kondisinya ya habis capek.
Habis melaksanakan ibadah haji itu. Ya, istilah kita.
Waktu di Palu juga membantu.
Tapi tidak ikut nyelam, tapi bagian dapur.
Mungkin kondisi apa umur dan sebagainya.
Terus terakhir yang di
Yang di Lion ini.
Sehari-hari, almarhum Syahrul bekerja sebagai seorang wira swasta.
Yang bergerak di bidang ekspedisi.
Kepergian Sahrul meninggalkan duka bagi keluarga.
Sahrul Anto meninggal dunia saat melakukan misi pencarian korban pesawat Lion Air JT610.
Di perairan Tanjung Karawang pada Jumat sore.
Diduga Syahrul meninggal disebabkan oleh dekompresi.
Wahyu Pratama, Surabaya.